Bayinya, Ma. Iya sih, bisa juga.
Kamu harus makan banyak.
Soalnya kalau udah jadi daddy capek loh ngurusin baby.
Asistennya Al kan?
Iya betul, Pak.
Kok di sini?
Ya, saya ke sini untuk membawakan barang-barang dari Pak Al.
Untuk Reina dan omanya Reina.
Kebetulan Reina lagi keluar.
Dia lagi jalan-jalan sama omanya.
Jadi omanya Reina itu adalah nenek kandungnya Reina.
Setelah Rena diadopsi sama Pak Al.
Neneknya Reina ikut tinggal di sini.
Dan dibiayai sama Pak Al.
Ya udah, lain kali aja saya ke sini lagi.
Untuk ketemu sama Rena.
Dia bukan hanya mengadopsi Reina.
Tapi juga merawat neneknya.
ya dia juga
Diberikan rumah sebesar ini juga.
Aduh, luar biasa.
Andin sangat beruntung punya suami yang luar biasa seperti dia.
Papa nggak ada maksud untuk ini loh.
Aku sepertinya nggak percaya semudah itu soal Aldebaran.
Insting aku mengatakan.
Ada yang dia sembunyikan di balik semua.
Ada siapa, Ren?
Ada yang datang?
Ah, bukan siapa-siapa kok, Bu.
Petugas kebersihan komplek ini aja.

tunggu part dua
Sama kado yang gue kasih ya.
Pak Nino dan Pak Surya baru saja datang.
Dan saya sudah melakukan apa yang Pak Al suruh.
Untung gue udah minta Randy buat ngurus semuanya.
Jadi sekarang papa percaya kalau mama itu beneran neneknya Rena.
Mbak Elsa, saya cuma mau ingetin, nanti jam 1 siang ada press conference di Hotel Rainbow ya.
Jangan telat ya, Mbak.
Iya, ini saya lagi jalan ke sana ya.
Kamu mau ke mana, sayang?
Mau pergi lagi?
Mungkin karena aku mual-mual, aku jadi lebih emosional.
Perempuan hamil itu kan hormonnya nggak stabil, suka emosian.
Mama gak marah sama kamu.
Sekarang kamu mau pergi ke mana lagi?
Sa, apa ada yang kamu sembunyiin dari mama?
Mama apaan sih, Ma?
Mana ada sih yang aku sembunyiin?
Aku tuh cuma pengen cari udara seger aja.
Karena kalau di rumah terus aku mual mual terus, Ma.
Jadi kan lebih baik aku nongkrong sama temen-temen.
Kalau enggak ke restoran papa.
Biar aku lupa sama mual aku.
Ya udah, tapi kan mobil kamu lagi rusak.
Mama temenin aja ya.
Gak usah, gak usah.
Aku bisa jalan sendiri.
Lagian mama kan masa nanti ketemu sama temen-temen aku kan gak kenal.
Nanti bosen lagi.
Ya udah, kalau gitu aku berangkat ya, Ma.
Yaudah, hati-hati sayang ya.
Jangan malem malem pulangnya.
Makasih ya, No.
Kalau ada waktu senggang, mampir aja dulu.
Makan dulu ya.
Soalnya abis ini ada meeting di Hotel Rainbow.
Oh ya udah kalau gitu.
Duluan ya, No.
Ya, salam buat mama, Pa.
Anterin saya ke Pondok Pelita Jalan Alamanda.
Rezeki nggak ke mana.
Makasih, Oma.
Selamat ulang tahun ya, sayang.
Sehat-sehat terus ya.
Kamu kok gak ngasih tahu kalau Rena ulang tahun?
Al juga lupa, Ma.
Kalau Oma tahu, Oma bisa throw party buat Reina.
Satu, dua, tiga, yeay.
Aku.
Mama.
Kenapa gue inget terus sama kejadian itu sih?
Pemirsa, baru saja telah terjadi kecelakaan motor di Jalan Gorontalo dekat TPU Teratai Indah. Akibat
Itu kan dekat TPU Teratai Indah.
Salah satu korban terluka cukup parah dan baru saja ditangani pihak kepolisian.
Itu kan baju yang dipakai Andin tadi.